Direktur Utama baru Bank Tabungan Negara Suprajarto memilih mundur dari jabatan barunya sebagai Dirut PTN yang baru saja diangkat Kamis siang.
Pengunduran diri Suprajarto merupakan bentuk penolakan terhadap hasil rapat umum pemegang saham luar biasa BTN.
Karena dirinya merasa tidak pernah dilibatkan atau diberitahu terkait pengangkatan tersebut.
Dalam konferensi pers yang dilakukan di kawasan Jakarta Pusat pada Kamis malam,
Direktur Utama Bank Tabungan Negara Suprajarto mengatakan tidak dapat menerima hasil keputusan RUPSLB BTN yang digelar kemarin.
Suprajarto yang sebelumnya menjabat sebagai Direktur Utama PT Bank Rakyat Indonesia ini.
Bahkan tidak mengetahui pengangkatan dirinya sebagai dirut PTN dan baru mengetahui pengangkatan tersebut melalui media.
Dirinya juga mengaku tidak pernah diajak bicara terkait penetapan ini.
Dan tidak dapat menerima keputusan pengangkatan hingga memutuskan mundur dari hasil RUPSLB.
Sebelumnya, PT Bank Tabungan Negara menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa pada hari Kamis.
Rapat tersebut memutuskan adanya pergantian direktur utama yang semula dijabat Maryono menjadi Suprajarto.
Ditetapkan sebagai, dan saya sendiri baru tahu setelah membaca berita dari media juga bahwa saya ditetapkan sebagai Direktur Utama Bank Tabungan Negara, di mana saya tidak pernah diajak bicara mengenai penetapan ini sebelumnya, apalagi diajak musyawarah.
Oleh karena itu, atas penetapan RUPSLB Bank Tabungan Negara pada hari ini tersebut,
Saya tidak dapat menerima keputusan itu.

Memutuskan untuk mengundurkan diri dari hasil keputusan RUPSLB Bank Tabungan Negara.